Aksi menentang angkutan berbasis aplikasi online terjadi di Bandung dan Tangerang pada 2 hari kemarin.
Artinya di hari Rabu dan juga hari Kamis.
Aksi tersebut berbuntut saling serang antara sopir angkutan umum dan angkutan berbasis online.
Bahkan berujung menelan korban.
Dengan membawa angkutan kota dan taksi.
Para sopir memadati jalan di depan kantor Gubernur Jawa Barat, Gedung Sate, Bandung, Kamis pagi.
Mereka meminta pemerintah menutup operasionalisasi taksi online.
Para sopir mengancam mogok beroperasi.
Sehari sebelumnya, aksi saling serang juga terjadi antara sopir angkot dan pengemudi ojek online di Tangerang, Banten.
Kejadian ini bermula saat sopir angkot melakukan aksi unjuk rasa dan sweeping terhadap pengemudi ojek online.
Aksi tersebut kemudian dibalas dengan aksi perusakan sejumlah angkot di beberapa titik wilayah oleh pengemudi ojek online.
Bentrokan tersebut menelan korban.
Dalam rekaman video yang diambil warga,
Terlihat seorang pengendara ojek online ditabrak angkot.
Saat terjadi bentrokan di antara kedua kubu di Jalan Perintis Kemerdekaan, Kota Tangerang.
Setelah menabrak, sopir angkot melarikan diri dan menerobos hadangan petugas kepolisian.
Korban dalam keadaan kritis.
Pihak kepolisian berhasil mengamankan pelaku sehari setelah kejadian.
Pelaku seorang sopir tembak.
ia mengaku dendam terhadap pengemudi ojek online
Para pengendara ojek online saat aksi keributan kemarin.
Dan sengaja menabrak korban yang sedang berdiri.
Di pinggir Jalan Perintis Kemerdekaan, Cikokol, Tangerang.
Tiffany Raitama, CNN Indonesia.
Sementara itu, Mabes Polri memastikan saat ini situasi di sejumlah wilayah.
Pasca bentrokan antara ojek online dan pengemudi angkutan umum telah kondusif.
Kepolisian sudah mengamankan 3 orang tersangka atas dugaan perusakan.
Dan penganiayaan dalam insiden bentrok di dua wilayah tersebut.
Kepala Bagian Penerangan Umum Polri, Komisaris Besar Polisi Martinus Sitompul.
Memastikan penangkapan dua orang di Tangerang Selatan dan satu lagi lainnya di Bandung, Jawa Barat.
Ketiganya disangka terkait penganiayaan dan pengerusakan dalam keributan.
Antara pengemudi ojek online dan angkutan umum di dua wilayah tersebut.
Mabes Polri sudah menugaskan Polres dan Polda setempat untuk mengamankan lokasi.
Pasca insiden bentrok 2 hari lalu yang mengakibatkan sejumlah korban luka dan kerusakan.
Kedua belah pihak untuk tenang dan saling menahan diri.
Pasca bentrok dengan ojek online, beberapa angkutan kota di beberapa titik di Kota Tangerang, Banten.
Sudah mulai beroperasi.
Beberapa angkutan bayangan juga masih berjaga di tempat-tempat penumpukan penumpang.
Guna mengantisipasi penumpang yang terlantar.
Pelataran depan pintu stasiun sudah mulai dipadati angkot yang hendak mengantar dan menunggu penumpang.
Meskipun masih merasa khawatir, para sopir berharap agar situasi segera kondusif.
Pihak kepolisian terus melakukan sosialisasi terkait kesepakatan damai.
Antara sopir angkot dengan ojek online dengan tujuan kedua belah pihak dapat kembali beroperasi secara normal.